Masyarakat Jakarta pasti familiar dengan kawasan Tanah Abang di Jakarta Pusat.
Tanah Abang dikenal sebagai pasar terbesar dan tertua di Jakarta.
Di sinilah pusat grosir tekstil terbesar di Asia Tenggara.
Lokasi belanja yang menjadi tempat perputaran ekonomi ini mengundang banyak warga dari penjuru Indonesia untuk datang mencari nafkah dan mewujudkan mimpi.
Seperti Misi, seorang pedagang bakso yang meninggalkan keluarganya di Solo 8 tahun lalu.
Untuk mencari nafkah di Tanah Abang. Yo sukane yo alhamdulillah yo sithik-sithik yo duwe lah. Yo apa iso benakne omah, iso mulih ngendaki anakku, ya ngendaki wong tuwek. Kalau dukane yo kuwi ada dari anakku ambi pakku. Ada yo ora ngerti anak.
Ngopo-ngopo ya ora mudeng ngono kan. Mangan ya mesakne mangan opo. Ora ngerti ya jenenge anakku sekolah ning kono. Begitu juga dengan Dedi, pedagang asal Solok, Sumatera Barat, yang sudah menetap di Tanah Abang selama 20 tahun.
Ia memiliki cita-cita untuk membuka warung di salah satu ruko Tanah Abang.
Lebih banyak sukanya, ya karena Tanah Abang kok pusat pasar Asia Tenggara.
Jadi pengunjungnya orangnya tukar-tukar ganti-ganti terus, ganti-ganti taruh.
Kalau dukanya ya namanya kita.
Maunya wak mangale kaki limo.
Harus ditutik dulu.
Menurut sejarawan Asep Kambali, Tanah Abang dibangun di era Hindia Belanda pada 1735 oleh Tuan Tanah Justinus Fink.
Saat itu, pasar Tanah Abang menjual tekstil dan barang kelontong.
Seiring berjalannya waktu, banyak saudagar asal Tiongkok dan Arab yang bersinggah di Tanah Abang untuk mencari rezeki.
Berkumpulnya ratusan pedagang di Tanah Abang membuat pemerintah kesulitan untuk mengelola kerapihannya.
Di situlah munculnya kesempatan bagi para preman untuk campur tangan dalam pengaturan lahan, bahkan operasional pasar Tanah Abang.
Ya, masyarakat zaman dulu taunya Tenabang.
Jadi Tenabang karena orang Betawi itu suka yang pendek.
Jadi Tenabang dari kata Tanah Abang.
Tanah Abang ini sebenarnya dulunya tempat perbukitan.
Jadi dia berbukit dan warnanya merah.
Maka disebut Tanah Abang.
Jadi abang itu berarti warna merah dalam bahasa Jawa.
Atas inisiatif dari tuan tanah yang namanya Justinus Fink.
Justinus Pink 1735 dibangunlah Pasar Tanah Abang.
Dan jalan tertua yang hari ini masih ada adalah Jalan Kebon Sirih.
Jadi Jalan Kebon Sirih ini adalah jalan untuk menghubungkan antara pasar Tanah Abang dan Pasar Senen.
Meski begitu,
Di tengah keramaian dan kesibukan kawasan Tanah Abang,
Tersembunyi sejumlah titik kuliner legendaris.
Salah satunya adalah bubur AC, kuliner khas Betawi.
Yang merupakan perpaduan tiga budaya dunia.
Jadi dalam satu piring bubur asin ini sendiri.
Ini mencerminkan kebudayaan Betawi yang multikulturalisme.
Kita bisa lihat dari buburnya sendiri itu berasal dari Tionghoa.
Terus kemudian semur.
Semur itu adalah katanya berasal dari bahasa Belanda.
Semur yang artinya sesuatu yang dimasak secara perlahan.
Menggunakan bawang dan juga tomat.
Terus kemudian kita bisa juga pengaruh dari Timur Tengah.
Dari rempah-rempah yang digunakan.
Jadi bener-bener enak, bener-bener kaya rasa.
Degup kehidupan di Tanah Abang menjadi bukti sejarah.
Sebagai kawasan yang menjadi tumpuan hidup bagi ribuan pendatang di ibu kota.